Menghisap darah manusia.
Ilmu yang kalian miliki itu adalah ilmu setan.
Jangan kamu macam-macam, Lindu Aji.
Kalau kamu ingin Pitaloka selamat.
Kalau bukan karena Pitaloka.
Kalian semua sudah kubinasakan.
Saya permisi ke belakang sebentar.
Nyai tunggu di sini saja ya.
Pitaloka, ada yang berteriak. Itu suara.
Biar aku saja yang mengurus makhluk iblis itu.
Kamu yang lebih pantas mengurus Nyi Warsi.
Biar makhluk iblis itu menjadi urusanku.
Ada yang menjerit-jerit dari rumahnya Ki Supan.
Aku juga mendengar.
Sepertinya suara Nyi Wasri, istri Kisuwan.
Mereka ke rumah Kisupan.
Aku akan menghambat mereka.
Kamu tetap jaga Bakawulu.
Kembalilah ke rumah Kisupan.
Ambil Lindu Aji dan Pitaloka, cepat.
Berangkat ke Tegal. Kamu sudah gila.
Kamu tega meninggalkan kondisi mereka.
Seperti ini. Mereka itu tidak apa-apa. Besok juga.
Ini temanmu. Iya, dia Baka Wulung.
Dia memiliki ilmu Chandra Kalabendana.
Setiap bulan purnama.
Dia akan berubah wujud menjadi yaksa.
Dan dia akan sembuh setelah dia menghisap darah manusia.
Ilmu yang kalian miliki itu adalah ilmu setan.
Jangan kamu macam-macam, Lindu Aji.
Kalau kamu ingin Pitaloka selamat.
Kalau bukan karena Pitaloka.
Kalian semua sudah kubinasa.
Apa yang harus Bobo lakukan, Bestari?
Ramuan Bopo sudah tidak mempan lagi pada kau.
Aku sudah tidak kuat lagi menahannya.
Bunuh saja janin yang ada dalam perutku, Bapak.
Bagaimana mungkin kau suruh Bopo untuk membunuh anakmu sendiri?
Kalau kau tidak mau menolongnya, bunuh saja aku.
Bunuh Bapak.
Bapak lakukan sekali lagi.
Lakukan sekali lagi.
Jika Bopo lakukan itu.
Kau bisa mati.
Hanya itu satu-satunya cara, Bopo. Tolong aku, Bopo.
Aku sudah tidak sanggup lagi.